Banyaknya aspek yang harus diselesaikan oleh Kementerian Agama.
Membuat penunjukan Menteri Agama dalam Kabinet Indonesia Maju.
Menuai polemik dan juga kontroversi.
Mantan Wakil Panglima TNI mengemban tugas berat.
Melakukan deradikalisasi dan meningkatkan kualitas pendidikan keagamaan di Indonesia.
Dimensi keagamaan dan kompleksitas masalahnya.
Kini menjadi tugas berat negara demi menjamin stabilitas masa depan.
Telah terhubung melalui sambungan satelit.
Malam hari ini bersama kami ada Menteri Agama Jenderal TNI Purnawirawan Fahrul Rozi.
Selamat malam Jenderal Fahrul.
Saya ingin tanya, Anda Jenderal Bintang 4 memimpin Kementerian Agama.
Pertanyaan yang ingin diketahui publik.
Apa yang membuat Pak Jokowi akhirnya menunjuk Anda?
Dan Membuat Anda mau gitu Pak Farouk. Selamat malam.
Begini, kalau apa begitu berarti nggak bisa jawab secara tegas lah.
Karena itu ada di benak beliau.
Beliau ingin Menteri Agama ini ke depan.
Punya keberanian dan punya sikap dalam mencoba mengatasi atau menangkal radikalisme.
Oleh sebab itu mungkin beliau mencari sosok-sosok yang kira-kira ya mampu melakukan tugas ini.
Atau katakanlah berani nggak melakukan tugas ini.
Punya jaringan yang kuat.
Dan kemudian punya pengalaman dalam menata kegiatan-kegiatan keagamaan.
Karena saya kan bukan Menteri Agama Islam.
Tapi saya adalah Menteri Agama Republik Indonesia gitu.
Oke, lalu kira-kira kalau Pak Farul kan banyak kemudian yang pro kontra Pak.
Ada yang kaget-kaget juga Pak Fahrul menjadi Menteri Agama gitu.
Bapak ini kan latar belakangnya militer.
Bukan dari organisasi Islam besar yang biasanya memimpin Kementerian Agama.
Siapa sih Pak yang mengendorse atau membisiki Pak Jokowi nama Fahrul Rozi itu Pak?
Saya kira mungkin banyak teman-teman saya di sana.
Termasuk Pak JK mungkin ya.
Kenapa? Karena beliau mereka tahu tentang sepak terjang saya selama ini.
Mungkin mereka lihat Pak Fahrul ini sering keliling-keliling memberikan ceramah.
Memberikan pidato, khotbah yang substansinya nggak ada lain tentang masalah Islam yang damai.
Tentang toleransi, tentang persatuan dan kesatuan bangsa.
Oleh sebab itu mereka mungkin merekomendasi.
Pak, mungkin ada seorang yang kita kenal, jenderal yang punya kepedulian sangat tinggi terhadap bidang itu.
Dan sudah berkali-kali beliau tunjukkan sikap itu kepadanya.
Oleh sebab itu makanya beliau tunjukkan itu.
Beliau mereka merekomendasikan saya begitu.
Jadi bisikannya Pak JK betul ya Pak, bukan Pak Luhut gitu Pak?
Semua aja saya kira itu.
Semua teman-teman yang tahu.
Karena mereka tahu memang mulai taruna saya sudah banyak berkecimpung dalam masalah pembinaan rohani ini.
Selain tentu aja sebagai tentara yang di lapangan memang galak begitu dan ganas di dalam bidang pertempuran.
Tapi di lain bidang itu saya memang sering mendalami atau berdakwah tentang agama Islam.
Pak Jenderal Farul, ini kalau kita bicara mengenai pro kontra nama Anda masuk ini tentu.
Saja beberapa ormas Islam besar meresponnya dengan ada yang suka, ada yang juga memprotes gitu, Pak.
Salah satunya Nahdlatul Ulama yang kalau kita baca di beberapa headline, misalnya di detik.com boleh ditampilkan.
Headline-nya mungkin saya bisa bacakan ke Jenderal Fahrul.
Seperti gini Pak, kiai-kiai daerah protes Menteri Agama pilihan Jokowi, itu kata PBNU.
Gimana Anda menanggapi protes dan kritik dari PBNU sendiri, Pak?
Apa langkah Anda ke depan untuk bisa meyakinkan mereka bahwa
Fahrul Rozi itu memang pantas memimpin Kementerian Agama, Pak Fahrul?
Kalau istilah protes buat saya itu protes teman-teman, bukan protes mau nggak suka sama sekali, bukan gitu.
Karena saya dengan teman-teman NU, dengan teman-teman Muhammadiyah kan punya misi yang sama.
Bagaimana membina umat ini ke depan, bagaimana umat ini membawa kedamaian bagi bangsa ini.
Bagaimana umat ini penuh dengan toleransi sehingga membuat bangsa ini semakin kokoh.
Jadi mungkin kalau dilihat sepertinya protes itu bukan protes seperti membawa, mohon maaf.
Membawa spanduk-spanduk protes, jangan Pak Fahrul, bukan itu.
Jadi sekedar kemudian ya kira-kira apa yang bisa dikontribusikan Pak Fahrul untuk bersama-sama kita membangun bangsa ini ke depan.
Kira-kira begitulah.
Kalau ada anggapan bahwa Kementerian Agama itu pasti jatahnya NU gitu Pak, selama ini dalam bertahun-tahun sejak era kemerdekaan.
Kalau Kementerian Pendidikan misalnya jatahnya Muhammadiyah.
Ada pos-pos seperti ini, Anda menganggapnya gimana, Pak?
Kemudian Pak Jokowi menabrak kebiasaan lama seperti ini dengan menunjuk Jenderal Fahrurrazi memimpin Kementerian Agama.
Gimana Pak Farul?
Nggak ada nomenklaturnya seperti itu, nggak ada.
Contohnya saja Menhan juga sering dari sipil.
Malah sekarang mohon maaf ya, itu Menko Polhukam dari sipil dan dari NU.

Tidak ada persoalan seperti itu dan saya kira semua teman-teman juga tahu.
Jadi fungsional saja ya Pak Fakhrul.
Kita kembali ke pernyataan Pak Fahrul yang di awal.
Menarik sekali tadi Bapak katakan bahwa saya bukan Menteri Agama Islam saja.
Boleh ditampilkan nggak?
Ada beberapa artikel Pak yang menampilkan headlines ini.
Ketika Pak Fahrul bilang begini, Menteri Agama Fahrul Rozi, saya bukan hanya Menteri Agama Islam saja.
Ini jadi viral Pak di media sosial.
Banyak yang pro, banyak yang kontra, banyak yang muji.
Banyak juga yang mencela Bapak gitu.
Apa maksud dari pernyataan ini, Pak?
Enggak, supaya jangan disangka saya Menteri Agama Islam.
Oleh sebab itu maka dibutuhkan orang-orang yang berkemampuan agama sangat tinggi.
Untuk bisa memimpin Menteri Agama Islam.
Saya Menteri Agama Republik Indonesia.
Fungsi utama saya, tupoksi saya adalah merumuskan langkah-langkah kebijakan.
Di bidang keagamaan yang meliputi agama Islam,
Pak Fahrul, ini menarik sekali Anda berdiri di atas mengayomi semua agama yang ada di Indonesia.
Termasuk mungkin juga orang orang yang tidak memilih untuk beragama juga gitu Pak Farul ya.
Nah, bagaimana tanggapan Anda mengenai toleransi, kemudian perlindungan kepada saudara-saudara kita?
Kelompok minoritas, baik agama minoritas atau
Penganut kepercayaan minoritas dalam menjalankan ibadahnya.
Kalau kita tahu dalam beberapa tahun terakhir persoalan persoalan perlindungan kepada minoritas ini menjadi problem juga buat bangsa kita.
Sikap Menteri Agama yang baru terhadap ini gimana, Pak?
Harus menempatkannya dan melihatnya secara proporsional.
Kadang-kadang ada satu pihak melihatnya dari sisi.
ada pihak lain juga melihatnya dari sisi yang lain itu juga
nah kementerian agama mencoba untuk melihatnya dari sisi yang lain itu juga
Nah, Kementerian Agama mencoba mendudukkannya dalam proporsi secara proporsional.
Jadi tidak memihak sana, tidak memihak sini.
Tapi kalau kita ngomong pendekatan Islam, karena memang umat Islam adalah merupakan umat terbesar di Indonesia ini.
Maka dalam hadis-hadis Nabi maupun dalam ayat-ayat Al-Quran.
Banyak sekali yang bercerita atau memfatwakan tentang masalah toleransi ini.
jadi saya gak khawatirlah
Khawatir lah, pasti kita bisa coba dudukkan secara proporsional gitu.
Pak Farul, salah satu PR utama Presiden Jokowi yang kemudian diungkapkan kepada publik adalah
Tugas utama Pak Fahrul salah satunya adalah melakukan deradikalisasi gitu Pak Fahrul.
Ini seberapa parah sih kondisinya radikalisme di Indonesia sehingga perlu ada antibiotik yang namanya Jenderal Fahrurrozi untuk bisa mengatasi ini?
Apa langkah langkah Anda ke depan Pak untuk melakukan ini secara taktis gitu Pak Fakhrul?
Ya, saya tetap mengembangkan sikap paling utama adalah menghimbau.
Karena menghimbau ini sangat baik, tidak menimbulkan katakanlah kekerasan yang tidak pantas begitu.
Tapi bisa mengajak orang dari hati ke hati untuk bersikap betul-betul bersikap toleran, bersikap damai.
Menghindari kata-kata yang bisa memancing.
Permusuhan, yang bisa memancing, mohon maaf, bunuh saling bunuh membunuh.
Dengan itu kita lakukan upaya-upaya menghimbau adalah yang utama.
Tapi kalau kemudian mereka itu yang dihimbau tidak mau, ya kita ambil langkah yang lebih jauh.
Misalnya dengan menggunakan aturan hukum yang bisa dituduhkan misalnya dengan melemparkan kebencian.
Atau kemudian memprovokasi massa, itu kan ada aturan hukumnya.
Ujaran kebencian itu.
Dan bisa ditindak secara hukum.
Kalau sudah ngomong hukum memang saya bukan tugasnya Kementerian Agama.
Tapi saya bisa merekomendasi kepada kepolisian atau aparat hukum lainnya.
Kelihatannya memang tidak bisa untuk dibina lagi dan perlu ada langkah-langkah tegas.
Supaya Indonesia ini tetap kokoh ke depan begitu.
Pak Fakhrul, yang terakhir Pak Fakhrul, banyak yang berharap bahwa pemilihan Anda.
Jenderal TNI untuk memimpin Kementerian Agama untuk bisa melakukan hal-hal yang lebih tegas.
Yang lebih keras gitu Pak untuk menegakkan atau mengatasi radikalisme.
Pak, apa yang kemudian langkah tegas yang paling mungkin bisa kita bayangkan dari seorang Jenderal Fahrurrazi?
Dalam waktu depan, misalnya terkait dengan ormas-ormas yang mungkin banyak melakukan tindakan kekerasan.
Atas nama agama atau ada hal-hal lain yang perlu ketegasan seorang jenderal TNI.
Dalam memimpin dan melakukan eksekusi di sini, Pak?
Itu kalau di bidang penindakan pasti kita tegas, meskipun yang turun yang ketegasan itu diwujudkan dengan langkah-langkah hukum.
Tapi kita tegas dalam arti kata betul-betul mendorong aparat hukum untuk mengambil langkah-langkah penindakan.
Dan kemudian juga dengan meminta juga teman-teman, mohon maaf, di TNI misalnya.
Untuk tegas terhadap adanya katakanlah penyusupan-penyusupan dalam tubuh TNI yang seandainya betul ada.
Ambil sikap yang tegas.
Untuk dikatakan dikeluarkan dari TNI atau diambil langkah-langkah penindakan lainnya.
Begitu juga di PNS, begitu juga di BUMN dan lain sebagainya.
Saya dorong mereka untuk bersikap tegas dan saya merekomendasi dari aspek Kementerian Keagamaan.
Dan juga dalam menyusun jadwal-jadwal kurikulum pendidikan, tegas kita menghilangkan.
Tidak ada kurikulum yang bisa memancing radikalisme.
Tidak ada kurikulum yang menyesatkan pemahaman tentang agama.
Karena agama itu adalah rahmat bagi alam semesta.
Kalau di Islam dikatakan rahmatan lil alamin.
Semua agama adalah rahmat bagi alam semesta ini.
Kembali Islam menyebutnya dengan rahmatan lil alamin.
Kita tegas tentang masalah itu.
Jenderal Fahrul, tadi Anda mengatakan ada indikasi radikalisme sudah ada di tubuh TNI, di PNS.
Anda mencium dan mendapatkan informasi itu, Pak Farul?
Bahwa sudah masuk radikalisme ke TNI dan juga PNS gitu.
Secara tajam enggak.
Tapi kalau kita lihat berita-berita yang menyebar selama ini mengatakan ada.
Dan kalau tidak salah saya dulu Menhan yang lama juga mengatakan seperti itu.
Saya tidak mengatakan berapa banyak adanya.
Tapi saya menegaskan bahwa kalau itu ada, maka harus kita tindak dengan tegas.
Apalagi TNI tidak ada lain bahwa dia taat kepada pemerintah, kepada negara kesatuan Republik Indonesia.
Dan tidak membenarkan ada lagi anggota TNI yang taat kepada pemerintahnya.
Yang lain selain pemerintahan Republik Indonesia.
Saya katakanlah misalnya khilafah.
Kalau ada anggota TNI ya memihak atau berpikiran khilafah.
Kita segera meminta kepada Panglima TNI atau Kepala Staf Angkatannya.
Untuk segera mencopot dari TNI begitu.
Baik, terima kasih sekali lagi Jenderal Fahrurrozi atas waktunya kepada CNN Indonesia.
Selamat bekerja, Pak.
Selamat mengemban tugas yang tidak mudah.
Selamat malam untuk Anda semua.
Kami masih akan berbincang dengan Menteri.
Kabinet Indonesia Maju lainnya tetap di Kupas Tuntas.